Jokowi didampingi Iriana Joko Widodo langsung menyambangi Pondok Pesantren Al-Anwar pimpinan Mbah Mun.
Yang juga menjabat sebagai Ketua Majelis Syariah Partai Persatuan Pembangunan.
Dalam sambutannya, Jokowi menyampaikan pentingnya menjaga persatuan pada tahun politik.
Jokowi juga menekankan perlunya menimbang rekam jejak dalam memilih pemimpin dan tidak sekedar percaya.
Pada maraknya penyebaran berita bohong atau ujaran kebencian.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.